Seorang korban kecelakaan maut di Jalan Sultan Agung kilometer 28 Kota Bekasi masih dirawat di Rumah Sakit Ananda Kota Bekasi hingga Rabu sore.
Sebelumnya 3 orang korban yang meninggal dunia juga dilarikan ke rumah sakit.
Dua jenazah di antaranya telah dibawa ke rumah duka, sementara satu jenazah masih menunggu pihak keluarga untuk dibawa ke rumah duka.
Seorang korban kecelakaan maut di Jalan Sultan Agung kilometer 28 Kota Bekasi, Jawa Barat.
Masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Ananda yang hanya berjarak 600 meter dari lokasi kejadian.
Korban yang rata-rata anak-anak ini ditempatkan di ruang IGD dengan perawatan intensif.
Dari 19 orang yang dirawat, 4 orang di antaranya mengalami luka berat.
Hingga Rabu sore, sejumlah pihak mulai dari Dirlantas Polda Metro Jaya hingga Jasa Raharja.
Telah datang melihat kondisi korban di rumah sakit.
Selain di rumah sakit, sejumlah korban lain juga masih dalam perawatan di RSUD.